Mulai tahun ini beberapa calon haji tak perlu lagi mengantri lama saat melalui imigrasi di Arab Saudi.
Proses pemeriksaan imigrasi dengan sistem biometrik kini dapat dilakukan di Indonesia.
Biasanya proses imigrasi jemaah dapat memakan waktu 4 hingga 5 jam.
Proses ini dinilai melelahkan, apalagi jemaah baru mendarat setelah perjalanan panjang antara 9 hingga 10 jam.
Agar lebih efisien, pemerintah Indonesia membawa proses pemeriksaan imigrasi Arab Saudi ke Indonesia.
Sayangnya, fasilitas ini baru dapat dinikmati oleh calon haji yang berangkat dari Embarkasi Jakarta, Pondok Gede. Keterbatasan waktu, waktunya sangat sempit ketika kita melakukan.
Negosiasi dan baru deal itu adalah akhir puasa, otomatis kan perangkatnya, bagaimana mempersiapkan IT-nya, yang kedua keterbatasan SDM yang dimiliki oleh Direktorat Jenderal Imigrasi Arab Saudi, sehingga sampai di sini pun mereka melakukan kerjasama dengan pihak ketiga supaya bisa mengcover itu.
Lalu yang ketiga adalah sarana prasarana embarkasi maupun bandara.
Dan yang dipandang paling layak sementara ini yang sudah di kan adalah Bandara Cengkareng.
Karena punya kantor imigrasi yang banyak bisa kita pakai untuk imigrasi yang ada di Arab Saudi.